Sementara di pos checkpoint Bundaran Waru, Surabaya, seorang wanita protes saat dihentikan petugas.
Ia akhirnya menunjukkan bukti bayar PBB untuk membuktikan dirinya benar-benar tinggal di Sidoarjo.
Wanita ini protes saat dihentikan petugas di pos checkpoint Bundaran Waru, Surabaya, Kamis pagi.
Warga ber-KTP Nganjuk ini marah ketika diminta menunjukkan surat tugas perusahaan yang ada di Surabaya.
Wanita yang mengaku berdomisili di Sidoarjo ini justru menunjukkan surat pembayaran PBB kepada polisi.
Wanita ini akhirnya diperbolehkan lewat oleh petugas gabungan setelah menerima email berisi surat tugas dari kantor tempatnya bekerja.
Pada penerapan larangan mudik mulai tanggal 6 hingga 17 Mei 2021.
Satlantas Polrestabes Surabaya tidak memberikan dispensasi bagi pengendara kendaraan luar kota yang ingin masuk ke Surabaya.
Tanpa menunjukkan surat tugas perusahaan.
Atau surat izin kelurahan setempat.